Pak Haji, emang gubernur Jakarta mau ganti?
Iya, tahun depan.
Gantinya tahun depan ramainya dari sekarang.
Kan belum ada calonnya. Orang-orang pada mau daftar.
Banyak. Artis aja banyak yang ngedaftar.
Pak Haji daftar juga.
Kopinya enak banget.
Iya. Perasaan kopi gua dari kemarin sama.
Aja. Ngapa lu baru bilang enak sekarang?
Saya lagi seneng, Pak Haji.
Yang bener loh.
Anu, kalau dia diterima kerja di
Bandung, makanya dia terima kerjaan itu.
Kan bisa deket sama keluarganya.
Emang Pak Haji gak ditelepon?
Kagak, dia cuma bilang mesti cepet pindahan.
Ntar barang-barangnya diambil belakangan.
Berarti nanti Ani bakalan ke sini lagi buat ngambil barang barangnya.
Emang Pak Haji nggak dikasih tahu juga?
Berarti saya doang.
saya yang ditelepon
Gua juga ditelepon sama Ani.
Bang, ojek bang.
Atuh Jak, saya kan belum narik dari tadi.
Kalau sweet mah saya kalah terus, Jak.
Ya makanya sweet dulu.
Tuh kan saya kalah lagi.
Mas.
Sama teman saya dulu ya.
Saya ada urusan.
Kan dari tadi juga saya udah bilang, Jak.
Boh, Ani kan sudah pindah, Bang.
Gua udah tahu.
Kau sudah tahu ngapain kau main di sini, Bang?
Ojak, Mak.
Ya Allah ya.
Kuenya udah diambil.
Udah pulang sono gih.
Nih, buat anak lo.
Dari restoran yang tadi.
Aduh, makasih ya, Mak.
Kagak, itu juga gratisan.
Ya udah, saya pulang dulu ya, Mak.
Bobby main dulu ya, Pa.
Kamu ndak makan dulu?
Kan tadi udah, mah.
Tapi kan baru sepiring.
Kamu kan mau olahraga.
Nasinya kan udah habis sama papa.
Kenapa balik lagi, Yan?
Saya lupa ngasih tahu, Mak.
Kasih tahu apaan?
Tadi Babe ke sini nyariin emak.
Gak tahu, Mak.
Katanya besok datang lagi, Mak.
Oh, seperti itu.
Saya pamit dulu ya, Mak.
Ndin udah habisin.
Buat gua kagak ada dong.
Emang Babe belum makan?
Tapi kan gue belum makan nasi.
Udah, suruh si Surti masak nasi lagi.
Lahok sih lu.
Nah, temen saya udah datang.
Oh, yuk, yuk.
Mau ke mana, Pak?
Tahu rumahnya kontrakannya Ani?
Neng Aninya udah pindah, Pak.
Saya mau ambil barang-barangnya saja.
Bapak punya kuncinya?
Tis.
Yang punya kontrakannya Ani.
oh yuk yuk
Artis aja banyak yang ngedaftar.
Pak Haji daftar juga.
Kalau gue daftar jadi calon gubernur.
Ya enggak dong.
Kan gue bukan orang Jakarta.
Lu mau beli apa nanya doang?
Yang beli gado-gado nih.
Kalau Ani ke sini buat ngambil barangnya.
Kasih tahu saya ya, Pak Haji.
Lu masih demen sama si Ani?
Lu susulin aja sono ke Bandung.
Orang nggak gue susulin ke Bandung aja.
Dia masih inget sama gue ya.
Kalau dia nelpon lagi.
Kasih tahu sama dia.
Kapan barang-barangnya mau diambil?
Babe kenapa lagi banyak pikiran ya?
Itu Pak yang.
nungguin nasi mateng
Oh, iya.
Ya.

Ya, makasih.
Pangkalan kagak?
Maaf Pak, saya mau pinjam kunci kontrakannya Ani.
Saya mau ambil barang-barangnya Ani.
Oh, mau ngambil barang-barangnya Ani? Iya, Pak.
Bentar ya, saya ambil kuncinya. Iya.
Dia lagi kerja.
Oh, lagi kerja.
Oh, Om Yudi, kakak iparnya Ani.
Dan ini Sony.
Dia calonnya Ani.